Suasana di Pondok Pesantren Syekh Hasan Yamani, Desa Parape, Kecamatan Campalagian, Polewali.
Mandar, lengang Minggu siang. Nyaris tidak ada aktivitas seperti hari biasanya selain penjagaan.
Di pintu masuk pondok pesantren yang semakin diperketat. Hal ini terjadi karena 155 santri.
Di pondok pesantren ini positif tertular COVID-19. Lantaran tidak menunjukkan gejala,
Mereka menjalani isolasi mandiri di pondok pesantren dengan pengawasan ketat petugas.
Pimpinan pondok pesantren menyatakan terungkapnya penularan virus berawal dari sejumlah santri yang
Mengaku menderita flu dan mengeluhkan gangguan indera penciuman. Sebelum diperiksa oleh petugas.
Medis, sejumlah santri tersebut sempat diisolasi di ruang khusus di areal pondok pesantren. Pimpinan.
Pondok pesantren berharap pemerintah setempat memberikan bantuan obat-obatan dan vitamin agar
Santri dan santriwati yang positif COVID-19 segera sembuh. Waktu itu ya belum ada kejelasan.
Apa jenis penyakitnya. Kemudian diputuskanlah bahwa rencana awalnya ke 15 santri dan santriwati kami.
Mau di rapid atau di swab, Pak. Setelah terjadi penularan virus, kepolisian Resort Polewali Mandar
Langsung memberikan bantuan obat-obatan.
Herbal dengan harapan dapat meningkatkan imun tubuh para santri. Yang diberikan adalah
Biopropil dan vitamin.
imunitas tubuh supaya lebih terbingrange
Pondok pesantren masih menunggu sedikitnya 80 sampel swab santri yang belum diketahui hasilnya.
Sementara ratusan santri yang dinyatakan negatif telah dipulangkan.
Untuk sementara, aktivitas belajar mengajar di pondok pesantren ini diliburkan hingga batas waktu yang tidak ditentukan. Abdi Febriadi, Polewali Mandar.